Momen libur Idul Adha dimanfaatkan warga untuk berwisata.
Akibatnya jalur wisata Soreang Ciwidey dipadati wisatawan yang hendak berlibur ke Ciwidey, Kabupaten Bandung.
Salah satu tempat wisata yang banyak dikunjungi warga adalah Kampung Cai Ranca Upas.
Sejak dibuka kembali pada 13 Juni 2020, pengelola menerapkan protokol kesehatan bagi pengunjung.
Seperti menyemprotkan cairan disinfektan pada kendaraan, mengukur suhu, mewajibkan penggunaan masker, mengimbau untuk jaga jarak, hingga menyediakan sarana cuci tangan di setiap titik.
Di sini terdapat penangkaran rusa yang sudah ada sejak tahun 1900.
Pengunjung bisa berinteraksi langsung dengan 36 ekor rusa berjenis Cervicus timorensis atau rusa dari Timor Leste.
Sekaligus memberi makan dan berfoto. Wahana seru lainnya yang terkenal.
Adalah camping ground. Pada momen libur Idul Adha kali ini dipenuhi wisatawan lokal. Tak jauh dari Ranca Upas, objek wisata yang sudah bisa dikunjungi di tengah adaptasi kebiasaan.

di sini terdapat penangkaran rusa yang berfungsi